Ya, Mas Pur, kucingnya lepas.
Mas Pur, maaf ya.
Setahu saya kalau manggil kucing itu.
Itu mah manggil Mas Pur.
Ongkosnya minta sama bapak ya.
Saya ngetawain diri saya sendiri.
Kalau nggak lari, ngapain lari-lari, Kang?
Berhenti dulu apa, Kang?
Kalau lari kok rapi banget.
Kayak mau berangkat kerja aja.
Mau ngapain, Mas Pur?
Bentar, Pak, ada kucing bagus.
Maksud saya jenis.
Oh, udah berangkat kerja.
Enggak, saya nggak marah.
Ini nelponnya sambil senyum.
Jangan dipukul, sakit.
Kamu kan masih sakit, Jak.
Jangan terlalu deket.
ah pak sobyan

Diapain ya? Ya.
Mas Pur doyan, di sate juga enak.
Kali. Pak Sopyan, maksudnya kucing.
Nanti saya telat.
Maaf, bawain, Pak.
Ikut Pak Sopian.
Ikut Pak Sopyan.
Iya, Pak Mas Hudi.
Sebentar lagi nyampe.
Baru ke sini ya, Neng?
Mau ke rumah siapa?
Ih, Mas kepo deh.
Ya, Mas Pur, kucingnya lepas.
Itu mah manggil Mas Pur.

Yang kenceng, Pak.
Eh, Pak Sofian, tunggu.
Apalagi Bang Ojak, saya udah terlambat.
Barusan diajak muter-muter sama Mas Pur.
Tadi Bunga belum bayar, Pak.
Makasih, Pak.
Kucing siapa?
Bagus amat buat gue dong.
Jalan-jalan yuk.
Kamu kenapa telat?
Maaf Pak, sepatu saya copot.
Itu apa yang kamu pakai? Apa?
Terima kasih, Neng.
Kalau perlu sama saya lagi.
Bukan buat saya, buat kucing ini nih.
Jak, anterin gue dong ke dalam.
Lah kan gua duluan yang nyampe.
Mesti ngalah sama perempuan.
Duduk situ dulu tungguin.
Kucing siapa, Pur?
Buat gua dah.
Ih, lu dari tadi dang ding dong, dang ding dong. Huh.
Anterin gue ke dalam.